Ya, lalu apakah benar tudingan pihak HRS bahwa ada BIN di balik pemeriksaan pimpinan FPI tersebut di Arab Saudi?
Untuk menjawabnya saya sudah ditemani oleh Wawan Purwanto, juru bicara Kepala BIN.
Selamat malam, Pak Wawan.
Kemudian ada Umar Abduh, pengamat intelijen.
Selamat malam, Pak Umar.
Dan nanti akan bergabung bersama kita Munarman, juru bicara FPI.
Saya mulai dialog ini dengan mendengarkan kembali pernyataan dari HRS terkait penangkapan yang dilakukan di Arab Saudi.
Kita dengarkan bersama.
Jadi ini masih diproses dan kita tahu bahwa proses di Saudi ini kan perlu waktu.
Nah, tapi terus terang, pemerintah Saudi selama ini memperlakukan kita dengan baik, dengan bagus, kita tidak ada masalah.
Ini semua masalah datang bukan dari pemerintah Saudi, dari negeri kita.
Yang memberi masukan-masukan lewat operasi intelijen hitam yang ingin menghancurkan kita.
Tentu di sini kalang kabut dong kalau dengar itu Syamsuddin ada teroris tinggal di sana.
Ya kalau kalah buta aparat di sini.
Apa betul ini teroris tinggal di sana?
Mereka selidiki, mereka mau tahu, mereka tanya.
Nah, jadi sekali lagi, bukan pemerintah sini yang membuat kita susah.
Yang membuat kita susah adalah rezim yang masih tidak puas, yang ingin balas dendam politik kepada saya.
Karena jagoannya kalah di Pilkada Jakarta. Itu aja.
Oke, saya ingin minta tanggapan langsung dari Pak Wawan ini. Disebutkan ada operasi intelijen yang ingin menghancurkan kita dari pihak rezim.
Yang kalah di Pilkada DKI Jakarta.
Ini tanggapan dari BIN gimana?
Ya, memang tidak ada operasi intelijen itu.
Karena itu kan negara berdaulat.
Operasi intelijen di negara lain, di negara berdaulat itu terlarang.
Bisa di persona non grata, bisa dideportasi, atau bisa dijatuhi hukuman sesuai undang-undang di negara itu.
Nah, ini kita tidak ingin gegabah lah seperti itu.
Makanya mesti kita klarifikasi dulu.
Sebelum menyampaikan sesuatu, jangan ngomong kalau nggak ada bukti.
Ini yang perlu digarisbawahi.
Kalau demikian akhirnya terus ke mana mana yang dampaknya justru orang menimbulkan spekulasi spekulasi yang tidak sehat.
Dan menimbulkan kegaduhan baru atau menimbulkan masalah hukum baru.
Nah, inilah yang perlu kita hindari dan kita tentu ingin mengingatkan semua pihak untuk tidak mudah-mudah berstatement apalagi.
Dengan media sosial.
Karena itu bisa mempengaruhi opini, emosi, sikap, tingkah laku masyarakat.
Yang belum tentu ada kebenarannya, tapi sudah seolah terjustifikasi.
Nah, kita perlu cover both side lah dari semuanya itu.
Oke, tapi kalau kemudian saya mau mengutip pernyataan dari Ketua PA 212, mereka sebetulnya tidak menyebut BIN.
Tapi kemudian mengapa BIN harus bereaksi?
Bin tetap bereaksi karena disebut.
Tim lapangan Pejaten.
Tim lapangan pekerjaan.
Dari juru bicara FPI ya, Munarman ya.
Iya, menyebut tim lapangan Pejaten itu ke mana?
Itu ya.
Nah, ya, oleh karenanya kita perlu klarifikasi dan kita ingin sebutkan sebab saya juga sudah menanyakan ini ke pimpinan ya di BIN bahwa tidak ada operasi itu.
Tidak ada perintah seperti itu.
Nah kalau ada sih lain soal.
Tidak ada kan kacau ini.
Kata-kata Pejaten tadi ini menjadikan kita semua tentu harus menyampaikan yang sebenarnya bahwa itu tidak ada.
Dan itu lebih baik lakukan penyelidikan secara tuntas di pihak aparat keamanan Saudi, laporkan di sana sehingga biar disidik.
Kalau disidik bersama-sama, akhirnya kan juga ketahuan sidik jarinya siapa, saksi, kemudian juga pembawa bendera itu.

saksi kemudian juga pembawa bendera itu
saksi kemudian juga pembawa bendera itu
Ini lebih baik seperti itu.
Dasarnya ada di TKP, yang akhirnya lah itulah yang disiarkan.
Jangan terus seolah olah ini pasti yang masang intelijen intelijen, terus kaitannya dengan operasi Pejaten itu kan sudah langsung sudah nggak ada.
Jadi BIN sudah merasa bahwa itu tudingannya sudah ke BIN sebetulnya karena ada kata-kata Pejaten itu.
Oleh karenanya saya lebih baik sebelum itu clear lah.
Artinya gini, Mbak.
Kita ini tugasnya kan melindungi segenap bangsa dan seluruh tumpah darah.
Termasuk Habib Rizieq sendiri.
Kita harus melindungi.
Kita tidak menganggap Habib Rizieq itu musuh.
Tidak menganggap kalau tadi ada kata-kata balas dendam dan sebagainya.
Tidak ada kata-kata itu.
Soal pemilu, perhelatan pemilu pasti ada yang kalah, ada yang menang.
Itu hal yang biasa.
Akan tetapi kalau misalnya lantas ini meluas dan melebar dengan tudingan-tudingan yang menyasar kepada.
Badan Intelijen dan notabene tim lapangan Pejaten.
Ini kan kita kaitkan dengan empat nama yang disebut.
Satu nama itu mantan deputi yang sudah pensiun.
Disebut di situ. Ini.
Itu pun namanya nggak benar.
Karena depannya ada M-nya.
Belakangnya binnya pun salah.
Nah, tiga orang ini antah berantah nggak disebut asal.
Asal sebut aja yang tiga.
Pada saat?
Di Twitter ya? Ya.
Dan semuanya ini sudah kita lakukan klarifikasi di dalam.
Karena kalau kita intelijen kan berdasarkan scientific investigation yang ada.
Kita punya tim dan peralatan yang cukup.
Tapi sudah disebar sedemikian rupa.
Yang menggiring ke arah situ.
Ini yang harus kita luruskan.
Karena secara prinsip semuanya ini kan kawan-kawan ini.
Kita kenal udah belasan tahun ya kenal seperti itu.
Kita pun kalau ketemu ya tetap hangat ya.
Kalaupun misalnya ada gesekan.
Ada beda pandangan dan sebagainya, hal yang biasa.
Saya dengan Mas Umar Abduh dulu kayak apa?
Ya, ketemu itu artinya akhirnya clearance.
Untuk clearance lebih jelas lagi.
Kita akan hadirkan juru bicara FPI.
Tapi kita harus break dulu.
Kita akan lanjutkan setelah jeda.
Tetap bersama kami, CNN Indonesia Prime News segera kembali. Ya, Anda kembali.
penting ya sebetulnya karena ini fakta di lapangan kan
Habib Rizieq. Oke, utusan resmi ini dari KJRI atau Oke. Saya tidak mau sebut ya. Tapi
Tapi ada utusan resmi, saya bahasa saya begitu ya. Ini karena harus dengan dunia intelijen ini harus samar-samar terus, nggak boleh jelas-jelas. Karena kan itu kan karena itu kan penting.
Nah, yang keempat sekarang.
Yang keempat, beredar kemudian dua versi bendera.
Satu bendera bertuliskan kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Dengan card yang khusus, ada bundaran di tengah.
Ada satu yang seperti yang di Indonesia.
Yang dikibar-kibarkan di aksi dua kali Jumat di Indonesia. Oke.
Dua versi ini beredar di medsos.
Yang kemudian kita tidak tahu yang mana.
Bendera yang dipasang sebetulnya?
Nah, menurut saya tadi barusan sebentar.
Ada komunikasi Habib Rizieq lagi siaran langsung di YouTube.
Itu bendera ternyata ditempel dengan menggunakan double tip.
Jadi agak lucu sebetulnya.
Dan pada satu sisi agak lucu.
Tapi ini memperkuat indikasi bahwa persiapan dari pelaku ini.
Entah siapa pelakunya ya.
Persiapan dari pelaku dengan menyiapkan double tip.
Itu sudah sangat terencana.
Nah, kemudian yang ketiga, yang kelima.
Setelah proses pemeriksaan Habib Rizik mulai hari Senin sampai Selasa itu.
Ternyata kesimpulan dari aparat keamanan Saudi.
Bahwa Habib Rizieq adalah korban fitnah.
Sehingga mereka justru meminta keterangan kepada Habib Rizik.
Kira-kira siapa saja yang dicurigai melakukan pemasangan ini?
Nah, Habib Rizieq sepanjang 1,5 tahun.
Hidup di Mekah, ya, hijrah di Mekah ini.
Itu dikunjungi oleh banyak tanda petik.
Agen-agen yang menamakan dirinya intelijen.
Sehingga dipertanyakan oleh pihak aparat keamanan Saudi.
Siapa saja, apakah si pulan, si pulan, si pulan ini.
Habib Rizieq ya terpaksa harus menceritakan dong.
Oke, fakta-fakta itu apa yang kemudian membuat
Menjadi suatu kesimpulan bahwa yang melakukan operasi ini.
Tujuannya, ya, satu tujuannya adalah memblackmail.
Melakukan penghancuran kredibilitas.
Yang sampai hari ini masih berlangsung di media-media sosial.
Jadi sebetulnya ini kalau dalam teori intelijen, ilmu intelijen.
Pengetahuan intelijen, ini yang disebut dengan false flag operation.
Jadi seolah-olah Habib Rizieq yang melakukan.
Padahal tujuannya untuk menghancurkan Habib Rizik sendiri.
Yaitu supaya Habib Rizik ini terkait erat.
Dengan diasosiasikan dengan terorisme.
Itu yang diinginkan sebetulnya.
Nah, ya, beberapa menit yang lalu saya nonton video.
Banyak pihak-pihak yang memang ditugaskan sebagai propagandis.
Ya, propagandis liar, ya.
Saya nggak tahu apakah dibayar atau tidak, atau disuruh atau tidak.
Tapi sangat aktif membuat video-video.
Sangat aktif menyebarkan melalui medsos.
Tentang bahwa Habib Rizik sudah terbukti.
Padahal tidak terbukti justru.
Nah, ini jadi.
Yang di.
Yang ditarget itu adalah opini sebetulnya.
Dan ini kemudian Opini bahwa Habib Rizieq ini.
Terkait erat dengan terorisme itu Dan ini kemudian Anda menyimpulkan bahwa
Ini adalah operasi intelijen.
Dan pelakunya bisa jadi adalah tim lapangan Pejaten.
Kita lihat dulu ya pernyataan Anda di salah satu media online.
Kita saksikan bersama.
Jaten kan banyak.
jangan lupa jangan lupa

أهلا وسهلا.
Ya, marhaba. Ayo dikasih jalan dulu. Terima kasih banyak. Jalan. Ayo, terima kasih banyak. Ayo, terima kasih.
B.
Nah, ini dia pernyataan Anda.
Pak Munarman, info khusus.
Anggota lapangan Pejaten dikabarkan hari ini.
Mereka akan meninggalkan Arab Saudi.
Lapangan Pejaten tadi langsung Pak Wawan langsung bereaksi.
Karena tim lapangan Pejaten.
Asumsinya langsung ke BIN.
Iya, makanya saya bilang harus dibantah.
Kalau kita, kenapa?
Itu informasi.
Sebetulnya kita dapat supply informasi juga.
Jadi terhadap terkait hal-hal yang demikian.
Kita juga mendapat suplai informasi.
Nah, jalurnya mana saya kira tidak juga perlu saya sebutkan ya.
Ini ada suplai informasi bahwa mereka berusaha.
Berusaha untuk pulang hari itu juga.
Karena apa? Karena Habib Rizieq diperiksa.
Dan Habib Rizik menyebutkan nama-nama itu.
Nah, jadi itu yang pertama.
Yang kedua, kenapa kita
Tapi begini, kita ini tidak menuduh lembaga.
Kita menuduh kegiatan.
Oke. Tidak menuduh lembaga.
Tidak menuduh lembaga.
Di dalam undang-undang intelijen bahkan.
Yang disebut intelijen itu definisinya adalah pengetahuan termasuk intelijen.
Kegiatan termasuk intelijen.
Sementara lembaga itu ada banyak sekali.
Termasuk instansi-instansi tertentu itu.
Ada di undang-undangnya.
Tapi Pak Wawan sebagai salah satu perwakilan.
saya nggak tahu kenapa tiba tiba merasa harus berkewajiban menjawab
Nggak tahu saya.
Rasa ini tuduhan ke lembaga ya.
Bukan, masalahnya kan mengarahnya kan ke presiden.
Itu meskipun tadi Mas Munarman bilang Pejaten kan banyak.
Ya memang, makanya ini perlu klarifikasi duduk begini.
Lu nuduh gua apa enggak?
Nah, kan gitu.
Terus terang Kan ada warung sate di Pejaten itu.
Berarti tidak menuduh ke
Nuduh atau tidak kesimpulannya?
Jelas kita tidak menuduh satu lembaga tertentu.
Tapi yang kita lihat.
Berindikasi kegiatan-kegiatan seperti ini.
Rapi, terstruktur, sistematis, masif ya.
Ini adalah rangkaian satu kegiatan intelijen.
Baik, tapi kan kemudian.
Oke, kalau tadi disebutkan Pak Wawan.
Ini kan akhirnya menimbulkan kegaduhan.
Yang nanti juga berpotensi ke masalah hukum.
Dan sekarang kemudian asumsinya adalah.
Apalagi ada pernyataan dari lapangan Pejaten.
Yang bikin gaduh itu sebetulnya orang-orang.
Saya hari Senin sudah dapat telepon.
Saya sepanjang Selasa.
Saya tidak meributkan ini.
Karena saya pengen tahu ini apa.
Saya kumpulkan data.
Kita FPI kumpulkan data.
Yang meributkan itu bukan kita, Mbak.
Yang membuat kegaduhan bukan kita.
Pihak luar itu siapa?
Kita bisa cek.
Tiba-tiba ada video yang menyatakan dirinya siapa itu?
Siapa janda segala macam begitu ya.
Abu Janda apa siapa itu.
Itu yang begitu-begitu.
Itu memanfaatkan situasi.
Dan belum lagi kelompok-kelompok pembenci Habib Rizik.
Pembenci FPI yang memposting rajin sekali.
Nah, ini kita duga.
Memang satu apa namanya kaitannya adalah memang ini dipersiapkan.
Ini dibuat kejadian.
Ini disuruh gaduhnya.
Jadi kita tidak gaduh sebetulnya. Jadi.
Jadi jangan mempersepsi kita yang bikin gaduh.
Kita hanya merespon saja.
Jadi gini, Mbak.
Kita sebetulnya tidak ada musuhan ya.
Dengan Habib Rizieq sendiri kita tidak menganggap musuh.
Karena kita justru ya kewajiban ya melindungi WNI di mana pun.
Saya sendiri dengan FPI juga tidak ada persoalan.
Selama ini juga hubungan baik.
Bahkan jumlah calon ketua FPI di sebuah provinsi sering nelpon saya.
Mau dicalonkan itu bilang.
Itu hubungan itu tetap baik.
Dengan Mas Munarman pun sama.
Tapi kan profesional.
Sama juga ya.
Tidak ada persoalan.
Artinya tidak terus dalam rangka bermusuhan atau tidak.
Klarifikasi itu untuk menyatukan persepsi.
Tidak menuduh siapa salah, siapa benar.
Kita tidak ingin gaduh lah.
Soal pemilu dan sebagainya pasti ada yang menang.
Pasti ada yang kalah.
Itu hal yang manusiawi.
Tidak ada masalah.
Dan ternyata sekarang.
Ini mumpung ada Pak Munarman.
Ternyata tidak menuduh BIN.
Itu yang saya pegang.
Oke, tidak menuduh.
Tidak menuduh B.
Itu poinnya ya.
Ya, poinnya di situ.
Sehingga kita juga tenang.
Masalahnya saya sudah menanyakan langsung ke pimpinan saya.
Pak, apakah Bapak memerintahkan untuk operasi ini?
Dia bilang tidak.
Kalau misalnya iya malah nggak apa-apa.
Jadi persoalan yang ada salah persepsi.
Kalau sudah begitu, saya akan tetap clearance ini semuanya.
Tapi kan kemudian pada saat pernyataan itu juga disebutkan ada rezim yang kalah di Pilkada DKI Jakarta.
Nah, itu bagaimana kemudian?
Korelasinya itu bagaimana?
Oke, sebelum Pak Munarman.
Saya ingin minta komentar dulu Pak Umar.
Baik, kalau menurut saya.
Apa yang terjadi di Saudi itu sebuah operasi beneran.
Disebut intelijen itu.
Jelas sasarannya, kemudian tata caranya, dan terlihat.
Apa yang pertama disampaikan dan siapa yang melaporkan.
Itu sudah jelas bentuk operasi intelijen.
Jika BIN tidak tahu.
Maka sesungguhnya ada intelijen liar yang bergerak.
Yang luar biasa ini.
Jadi tidak main-main loh.
Bagaimana kalau dia dari Indonesia?
Dia hendak mencelakakan Habib Rizik.
Secara luar biasa.
Tempat teroris itu kata laporannya.
Jadi kalau ini diterima.
Dan dikembangkan oleh pihak kepolisian Saudi.
Sebagaimana kepolisian sini.
Hancur semua sudah itu.
Kalau di sana kan tidak, masih.
Masih menghargai Habib Rizieq.
Sehingga Habib Rizik dipanggil.
Dan disuruh, apa benar, apa Anda tahu?
Segala macam ditanya.
Itu pertanyaan yang sangat bagus, yang sangat manusiawi.
Tetapi ingat, Saudi itu negara yang berdaulat.
Dan tidak mau dikotori oleh hal hal seperti ini.
Operasi intelijen ini sangat luar biasa sebenarnya.
Luar biasa bahayanya.
Dia tidak peduli dengan Indonesia.
Jelas tidak peduli.
Siapa pun yang melakukan kegiatan-kegiatan.
Akan dihukum dengan hukuman yang seberat-beratnya.
Ada yang mengatakan sudah ketangkap dua.
Ada yang mengatakan Habib Rizieq sudah menyebutkan.
Si fulan, si fulan, si fulan yang biasa di sini.
Nah, itu yang dengan ditangkapnya sekarang.
Memang kita tinggal melihat.
Apakah itu nanti akan menyimpulkan dari operasi intelijen?
Apakah dari BIN, apakah dari kepolisian.
Kalau tentara saya tidak yakin.
Wah, ini justru.
Justru yang mengerucutkan Pak Umar ya?
Kalau nggak BIN, kepolisian.
Ya, karena BIN itu harus tahu.
Dia punya deputi di dalam negeri.
Deputi luar negeri.
Deputi luar negeri tahu semua apa yang menjadi potensi ancaman.
Dari Saudi apa, dari Amerika apa.
Dari Aljazair apa?
Dan itu dilaporkan kepada presiden.
Dikoordinasikan dengan Bais.
Dikoordinasikan dengan Panglima.
Itu tugas BIN.
Kalau BIN mengatakan tidak tahu.
Nah, berarti yang melakukan ini.
Intelijen luar biasa.
Jadi BIN tidak tahu?
Bin tidak pernah memerintahkan untuk hal seperti itu.
Misalnya dari pihak keamanan sana.
Langsung melakukan penyelidikan.
Nah, dari sana nanti.
Berangkat dari TKP.
Nanti akan muncul keterangan-keterangan.
Kemudian saksi-saksi, para ahli dan sebagainya.
Nah, berangkat dari situlah nanti.
Mengerucut ke siapa?
Tapi kalau kemudian tadi Pak Umar katakan.
Ada kekhawatiran ini ada.
Ada operasi intelijen yang kemudian tidak diketahui.
Intelijen liar berarti.
Kalau sampai BIN tidak tahu dan tidak terlibat.
Ada informasi dulu.
2 bulan yang lalu atau 3 bulan.
Sesungguhnya sudah ada orang yang sudah ditempatkan.
BIN yang ditempatkan.
Yang dekat-dekat untuk memonitor Habib Rizieq.
Habib Rizieq menyatakan bahwa.
Ada yang mengawasi dan kontrak di dekat kontrakannya.
Habib Rizieq, tunjuk hidung aja.
Sudah diberikan informasinya kepada pihak berwenang.
Lebih enak kan begitu?
Ini seperti itu.
Biar nanti diperiksa.
Kalau sudah terperiksa begitu kan sudah BAP.
Siapa yang membantah?
Tapi BIN tidak ada kekhawatiran.
Ada sebuah operasi begitu ya.
Kalau kemudian tadi disebutkan.
Kalau tidak operasi liar.
Tapi kemudian ini operasi yang akhirnya ditudingkan ke.
Kalau saya boleh jawab.
Tapi saya menjawab berdasarkan pengetahuan referensi ya.
sebetulnya ada yang disebut dalam dunia intelijen itu
Biasanya memang pekerjaan kotor itu tidak resmi.
Bukan dari badan resmi begitu ya?
Iya, tapi untuk kepentingan satu kelompok ya.
Yang orang-orang yang dikerahkan itu punya keahlian-keahlian itu.
Nah, persoalannya sebagai BIN.
Kalau sekarang ini Mas Wawan mewakili BIN.
Saya kira ini kan mempermalukan.
Negara sebetulnya. Ya.
kalau sampai ketahuan
Mestinya harus ditindak yang begini menurut saya.
Harus di Uber ini siapa?
Yang membuat tercemar negara kita.
Karena ini berbahaya sekali.
Kalau sampai pemerintah Arab Saudi.
Pihak berwenang Arab Saudi.
Berpersepsi bahwa ini adalah operasi resmi.
Itu loh poinnya itu.
Kalau dia ternyata tidak resmi.
Dirty work saya bilang tadi.
Dia melakukan itu.
Tapi kemudian mengatasnamakan seolah olah ini untuk kepentingan.
Satu pihak tertentu di Indonesia.
Dan itu dinisbatkan kepada kekuasaan yang resmi.
Maka ini merusak artinya.
Maka BIN mesti bertindak keras terhadap orang orang ini.
Karena secara hukum itu diatur.
Oke, apalagi dari Habib Rizik Sihab juga sudah mengatakan.
Ada kaitannya dengan rezim yang kemudian kalah Pilkada DKI Jakarta.
Nah, ini BIN merasa terganggu atau tidak, Pak Wawan?
Kita akan lanjutkan setelah jeda.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Kita lanjutkan dialog Pak Wawan.
Saya minta komentar Anda.
Jadi BIN sebetulnya merasa terganggu atau tidak?
Dan ini tahu atau tidak sebetulnya?
Gini Mbak, kalau soal terganggu atau tidak.
Itu relatif ya.
Karena memang satu satu isu muncul.
Ya kita jawab dengan satu isu.
Sehingga balance ya.
Karena dalam hal ini kan tidak mungkin BIN menuntut seseorang.
Karena seorang itu kan semua warganya.
Sebuah lembaga tidak mungkin itu.
Tapi kan bisa mencari.
Melakukan klarifikasi tetap.
Kemudian kalau ada yang perlu ditegur, tegur.
Ada perlu suatu upaya pendekatan.
Formal, informal dan lain sebagainya.
Oke, tapi setelah kemudian ini muncul.
Reaksi dari BIN sendiri seperti apa?
Baik, tadi yang seperti Pak Wawan sebutkan.
Ada informal dan lain sebagainya.
Langkah-langkah selanjutnya itu.
Yang sudah dilakukan itu apa sih sebetulnya?
Nah, kita tetap.
Yang utama sama Kemlu.
Kemlu tetap diminta ya.
Artinya mengamankan keselamatan Habib Rizik.
Kalau misalnya perlu dibantu dalam banyak hal.
Termasuk kasus kasus misalnya ada di sana.
Supaya dia dibantu secara total.
Karena perlindungan kepentingan publik yang lebih luas.
Sebagai warga negara.
Kasusnya pun didorong untuk tetap diselidiki.
Siapa? Apa motivannya di balik itu?
Karena lokasinya di sana.
Dia diserahkan kepada pemerintah sana.
Untuk melakukan penyelidikan lebih lanjut.
Apa yang disampaikan oleh Habib Rizieq.
Mengenai yang di dekat situ.
Ataupun saksi yang lain.
Tidak ada masalah.
Ini persoalan kan supaya clear.
Semuanya tidak ada praduga atau prasangka.
Publik biar juga tahu.
Apa yang sesungguhnya terjadi.
Tidak lantas simpang siur begitu.
Seperti Snowden lah.
Kita lihat Snowden itu bicara.
Apa yang dilakukan oleh CIA.
Apa yang disampaikan.
Ataupun apa melalui WikiLeaks atau apa.
Semua kan akhirnya terbukti semua benar.
Dan saat itu CIA tidak bisa membantah.
Kalau di sini umpamanya BIN dibongkar oleh Saudi.
Tidak bisa bantah juga.
Nggak bisa bantah.
Jadi nunggu sajalah eksekusi dari BIN itu.
BIN itu akan dieksekusi oleh KSA. Kita.
Secara prinsip kan gini, kita bisa.
Bicara kalau ada bukti.
Kalau belum ada bukti.
Mending nggak usah berspekulasi.
Sehingga tidak menimbulkan asumsi publik yang akhirnya mengadu aduk.
Ada yang mencernanya kan berbeda-beda.
Dan termasuk juga ada yang mencerna secara emosional.
Belum klarifikasi atau cek, recheck, dan cross check.
Ini yang kita perlu literasi kepada publik.
Adapun nanti kalau hasilnya akhir seperti apa?
Kepada otoritas Saudi sendiri.
Oke, tapi kan sambil menunggu kemudian otoritas Saudi memproses secara hukum.
Ini kan informasi sudah berkembang begitu ya.
Dan apalagi sudah disebutkan.
Nama dikait-kaitkan kemudian BIN gitu.
Apakah kemudian ini tidak.
Sama sekali tidak ada upaya.
Upaya tetap.
Kita tetap dari tadi.
Upaya-upaya clearance, klarifikasi ke seluruh elemen, iya.
Untuk kepentingan lembaga itu pasti dilakukan.
Tapi saya kan menggarisbawahi bahwa ternyata tadi Pak Munarman ngomong.
Oh, saya tidak menuduh BIN.
Tapi saya menyatakan BIN lah yang harus tahu.
Nah, BIN harus.
Pasti tahu.
Harus tahu.
Disiplin ilmu, disiplin organisasi, dan tupoksi daripada BIN itu wajib tahu apa pun yang
seluruh informasi yang ada di bin itu
Dari sekarang tetap kita mencari segala macam informasi-informasi dan perkembangan perkembangan yang ada.
Tapi artinya tahu begitu ya?
Dengan upaya upaya yang terus menerus ini kan nanti akhirnya kan kelihatan.
Misalnya begini Pak Wawan.
Ada kaitan antara orang-orang yang di Indonesia bicara.
Seperti Guntur Romli dengan orang-orang FPI.
Yang menantang Habib Rizieq supaya mengibarkan bendera itu.
Apakah ini tidak menjadi satu rangkaian?
Satu rangkaian gitu ya?
Yang diselidiki ini Densus.
Banser. Nah, itu yang harusnya.
Yang bukan orang BIN memang ini.
Tapi dia akan menjalankan.
Dia punya angkatan laut, punya angkatan udara.
Dia punya kemampuan intelijen begitu.
Iya, punya begitu mengatakan.
Bahkan mengatakan kami lebih kuat daripada TNI.
Nah, seperti itu.
Ini kan dibiarkan.
BIN tidak pernah menetralisir atau memodernisir.

Yang dinyatakan oleh orang-orang yang menyatakan diri sebagai Banser atau Ansor tersebut.
Ini masih sudah ada hubungannya.
saya melihat ada hubungannya
Ada hubungan.
Artinya begini, Mas.
Kalaupun itu kan kita menyampaikan pendekatan pendekatan.
Seluruh elemen yang ada di Indonesia.
Kekuatan apa pun tetap.
Tapi kan tidak untuk konsumsi publik.
Jadi apa yang dilakukan oleh Badan Intelijen Negara.
Kan memang ada biasa, terbatas, rahasia dan sangat rahasia.
Nah, yang untuk konsumsi publik tentu yang biasa dan terbatas.
Ada pun misalnya pendekatan-pendekatan seperti tadi.
Kepada elemen-elemen yang disebut tadi tetap.
Tapi mungkin yang dimaksud oleh Mas Abdu itu.
Itu ada kelompok yang digalang yang bekerja sebagai proksinya.
Nah, itu maksudnya Mas Abdul.
Itu yang mungkin justru karena dia berposisi sebagai proksi.
Maka ini mesti dikendalikan.
Itu yang dimaksud oleh Mas Abdul sebetulnya.
Tetap itu akan dilindungi. Ada.
Jadi pelakunya juga dilindungi.
Ada kepentingan untuk melindungi.
Pelaku-pelaku yang memang dibiarkan melakukan upaya.
Tidak tadi ada itu ya, pembiaran.
Sebetulnya. Kita tidak ada pembiaran. Ya, jadi satu ada.
Pasal by omission nanti.
Jadi satu ada yang kegiatan liar tadi.
Yang kedua ada kegiatan kelompok-kelompok yang saya sebut proksi tadi.
Ini yang mestinya justru di apa namanya diredam.
Dimoderasi tadi istilahnya.
Supaya justru tidak membuat gaduh dan tidak membuat tantangan sosial.
Ya, menjadi problem-problem sosial baru.
Nah, pagi tadi alhamdulillah di kantor Menko Polhukam ya.
Dikumpulkan semua ormas.
Dan ternyata setelah bertemu itu kondisinya kondusif sekali antar ormas itu.
Dan poin penting di pertemuan pagi tadi di Menko Polhukam.
Menyatakan bendera yang bertuliskan kalimat la ilaha illallah.
Itu bukan bendera organisasi tertentu.
Itu bendera yang dituliskan kalimat tauhid dan tidak ada larangan mengusung itu.
Itu pentingnya menurut saya.
Bahkan ada ormas-ormas yang selama ini dipersepsikan anti dengan bendera ini tidak ternyata.
Nah, jadi saya kira memang pada akhirnya ini.
BIN saya kira kan, BIN ini kan punya fungsi-fungsi pengamanan negara ini ya.
Jadi saya kira Habib Rizieq ini kan bukan ancaman negara.
Habib Rizieq sendiri sebetulnya dalam konteks kenapa dia terus diganggu.
Hanya semata-mata konteks beda pilihan politik saya kira.
Jadi tidak layak Habib Rizieq diperlakukan sebagai musuh negara.
Itu yang paling poin penting menurut saya ya.
Tidak boleh diperlakukan Habib Rizik, FPI sebagai musuh negara.
Dia aset negara sebetulnya.
Sama dengan elemen ormas Islam yang lain.
Yang kedua, saya kira justru yang harus diredam.
Ini siapa sih yang memperlakukan ini sebagai musuh? Ya, sebetulnya.
Sudah tahu lah. Sebenarnya tidak ada. Maksud saya.
Maksud saya pemerintah, negara maksud saya, bukan pemerintah ya, negara.
Kan bisa tahu ada berbagai macam elemen masyarakat yang ada posisi-posisi kadang-kadang berhadapan ya.
Nah, justru bukan makin menggosok perpecahan disintegrasi sosial.
Harusnya pemerintah itu punya fungsi untuk meredam sebagaimana yang pagi tadi di kantor Menko Polhukam.
Jadi bukan malah menjadikan proksinya itu makin ganas menyerang satu kelompok lainnya.
Ini yang berbahaya.
Kalau saya bukan begitu.
Saya melihat justru Habib Rizieq ini dianggap sebagai orang yang berbahaya.
Tapi itu sudah diberlakukan.
Iya, di persepsi.
Sehingga saya melihat Habib Rizieq tidak boleh pulang ke Indonesia.
Kalau pulang dia ikut kampanye Prabowo bisa bubar.
Artinya kan politik itu.
Makanya Itu yang perlu.
Lembaga negara sebagaimana BIN, TNI, polisi itu kan bekerjanya bukan untuk kepentingan politik harusnya.
Itu kan untuk kepentingan negara.
Keutuhan integrasi bangsa, teritorial.
Nah, kalau ada apa namanya instansi-instansi atau oknum dalam tanda petik ya.
Melakukan pekerjaan-pekerjaan menganggap Habib Rizieq tadi disebutkan.
Karena Habib Rizieq berpolitik begitu kemudian dijadikan musuh dan menggunakan sumber daya negara, itu nggak boleh.
Karena itu kan dapat menggunakan.
Oke, kalau kemudian.
Silakan Pak Wawan.
Lihat saya sudah bilang tadi.
Habib Rizieq bukan musuh.
bukan musuh negara kan
Ini penting nih.
Tetap aset negara.
Kalau ada masalah kumpul.
Kita ada masalah kumpul.
Nanti kan ketemu jalannya.
Kan ada komunikasi ya.
Iya, komunikasi yang baik.
komunikasi semuanya benar ya begitu ya
Pak Munarman mengatakan ini bukan BIN yang melakukan.
Terus kemudian Pak Wawan bilang Habib Rizieq bukan Saya tidak menuduh ya, bukan saya tidak menuduh. Saya menuduh. Intinya sudah ketemu kan?
Dan kita intinya satu, Mbak, bahwa.
Sah saja, tidak masalah.
Itu berbahaya dan tidak berbahaya itu sangat relatif.
Karena intelijen kan berupaya untuk mengamankan republik ini.
Kalau terjadi apa-apa, terutama ketemu di satu titik.
Yang disalahkan mesti aparat.
Kalau kemudian mengamankan republik ini dari pihak Habib Rizieq ini.
Ada rasa begitu bahwa ini ada operasi intelijen.
Kemudian yang ingin mengganggu ketenangan.
Nah, ini reaksi dari BIN sendiri seperti apa?
ini seperti apa
Memayungi semua.
Jadi tidak ada keberpihakan.
Ini undang-undang kan.
Undang-undang lain dengan dulu sebelum ada undang-undang.
Dulu kan Kepres.
Waktu Kepres memang tergantung pada keputusan presiden.
Tapi sekarang dengan undang-undang ini tidak bisa.
Kita pertanggungjawaban semuanya.
Baik tanggung anggaran maupun tanggung jawab operasi.
Di DPR itu di Komisi 1 kita bertanggung jawab.
Kemudian ada komisi intelijen yang selalu memeriksa kami.
Kemudian di dalam internal sendiri ada inspektur utama.
Kemudian ada ankum, atasan yang berhak menghukum.
Banyak anggota kami yang di sel kalau melakukan kesalahan.
Di samping itu juga tanggung jawab anggaran kepada BPK.
Kemudian PAN RB untuk bagaimana sinkronisasi terhadap reformasi birokrasi.
Baik, artinya banyak pihak yang kemudian dimintai pertanggungjawabannya oleh BIN begitu ya.
Tapi kalau meminjam statement dari Pak Wawan tadi kan ingin memayungi semua.
Nah, ini apa sebetulnya?
Yang diharapkan ini semua termasuk tentunya Pak Munarman dan kawan-kawan.
Saya begini, saya ini korban.
Nomor saya punya dua nomor handphone.
Dua-duanya disadap dan di cloning.
Ada orang pihak-pihak, saya tidak tahu siapa.
Ada pihak-pihak yang menggunakan nomor saya.
Seolah-olah dari saya dikirim ke pihak-pihak lain.
Dan pihak-pihak yang lain itu mengirim balasan ke saya, masuk ke saya.
Padahal saya nggak pernah ngirim.
Artinya apa? Artinya saya sudah disadap itu.
Nah, pertanyaannya ini.
Sadapan resmi atau liar?
Kan balik lagi ke situ.
Cuma kan kita tidak bisa menelusuri karena kita nggak punya keahlian, Mbak.
Waktu beberapa bulan yang lalu saya diikutin.
Keluar rumah 100 meter saya udah diikutin.
Jadi kita ini tahu sebetulnya.
Kita sedang diintai, sedang dipantau.
Kita ini ngerti. Ya.
Cuma saja menurut saya, tadi kalau betul pertanyaan Mas Wawan sebagai jurubicara BIN.
Mestinya mengayomi semua.
Ya mestinya dihentikan.
Karena saya bukan ancaman.
Saya ini bukan siapa-siapa.
Nggak punya kekuatan, nggak punya instrumen, nggak punya sumber daya.
Nggak punya jaringan untuk melakukan sesuatu terhadap negara ini.
Jadi saya kira kalau betul apa namanya statement yang menyatakan melindungi semua.
Maka kita berharap aparat aparat intelijen menghentikan kegiatan kegiatan intelijen.
Yang terhadap rakyatnya sendiri yang tidak mengancam.
Kecuali kegiatan separatisme itu jelas.
Terorisme itu kita setuju karena terorisme ada. Nah,
Bin itu tidak menganggap.
Mas Munarman ancaman.
Tapi disantap, Mas.
Kalau saya buktikan.
Sebab ada undang-undangnya.
Saya disadap loh.
Dua nomor saya disadap loh.
Kalau terjadi penyadapan.
Sebab itu ada anunya.
Ada sanksi hukumnya.
Ganti rugi rehabilitasi lagi itu ya.
Ada sanksi hukumnya.
Daripada hanya berangan-angan.
Daripada hanya kita terus berpersepsi.
Begini lebih baik.
Artinya untuk ke publik.
Pelaksanaan tuntutan.
Handphone saya seperti ini.
Kaitan dengan apa yang disampaikan.
Mas Wawan tadi.
Kaitan dengan tanggung jawab BIN.
Itu kan bahasa undang-undang.
Yang tak pernah dilaksanakan sama sekali.
Kalau enggak negara ini udah kacau.
Dilindungin itu termasuk.
Orang yang melakukan.
Dari Sabang sampai Merauke.
Kalau soal biasanya.
Benturan itu karena kepentingan.
Agama dibawa-bawa untuk politik.
Nah, dia perpecahannya itu terjadi di situ.
Nah, ini saya kira.
Kalau sudah masuk ke wilayah itu.
Itu wilayah persepsi, Mas Wawan.
Kalau pandangan agama tidak boleh dibawa ke politik.
Tidak boleh dibawa ke ekonomi.
Jadi dibawa ke mana dong agama kita?
Tidak bisa begitu juga maksud saya itu.
Tapi rata-rata benturannya karena ada beda persepsi.
Coba kalau BIN, polisi itu tidak ngikut para politisi, para pengusaha.
Masalahnya BIN sama polisi ikut mereka.
Anda merasa begitu?
Enggak ada yang ikut.
Ini persepsi juga ini.
Baik, kita konklusi sekarang ya.
Konklusi sekarang dari masing-masing narasumber ya.
Saya minta dulu mungkin Pak Wawan dulu deh.
Kita sering komunikasi.
Itu lebih baik.
Sehingga ada masalah.
Tidak perlu mencuat ke publik.
Tapi di antara kita bisa selesai.
Mau berantem kayak antar kita aja.
Tapi publik tetap tenang.
Sehingga saya lebih senang itu.
Ada terus kita berantem di ruangan tapi keluar sudah clear.
Sehingga bawalah ini semua dengan situasi damai.
Dan jelang pemilu ini kan situasi kan hectic terus.
Bagaimana kita-kita yang boleh dibilang ya sebagai.
Sering dipandang corong lah omongannya itu kan dipegang itu.
Bagaimana mendinginkan situasi.
Itu yang penting.
Jadi ini tugas kita lah.
Oke, saya catat itu ya.
Mendinginkan situasi.
Salah satu cara mendinginkan situasi itu adalah dengan satu.
Pertama, tidak mengganggu Habib Rizieq lagi.
Siapa pun juga ya.
Saya tidak mengarah kepada siapa pun juga, jangan lagi mengganggu.
Karena Habib Rizieq sudah tidak ada persoalan sebetulnya ya.
Bahwa dia punya aspirasi politik tertentu.
Itu hak dia.
Hak politik warga negara.
Itu yang kedua saya kira.
Lembaga lembaga negara atau institusi institusi negara.
Itu mesti kembali diletakkan berfungsi sebagai menjaga negara.
Mengawasi musuh negara.
Bukan mengawasi musuh politik.
Tidak boleh lembaga-lembaga negara resmi.
Itu menjadi alat kepentingan rezim politik tertentu.
Yang periodenya cuma 5 tahun sebetulnya.
Jadi saya kira ini yang mesti diletakkan lagi.
Sehingga betul betul negara ini dijaga oleh aparat negaranya.
Oleh institusi negaranya.
Oleh badan-badan negaranya, saya kira.
Saya kira itu.
Intelijen adalah sebagai mata telinga atau yang mengawal seluruh jalannya pemerintah dan negara.
Polisi itu boleh melakukan sesuatu harusnya.
Itu dapat masukan dari BIN sebelumnya.
Atau berkoordinasi dengan BIN.
Walaupun sudah tidak ada lagi koordinasi kayak dulu.
Tetapi fungsi yang tujuannya melindungi semua tadi.
Pemimpin itu harus bisa mengendalikan bukan saja masyarakat.
Yang punya kekuasaan dan punya kemampuan untuk melakukan sesuatu yang sangat membahayakan orang.
Itu BIN harus punya kemampuan.
Jadi jangan hanya mengharapkan masyarakat.
BIN itu harus.
BIN lah yang memberikan informasi.
Yang meminta, yang berkoordinasi.
Meski bukan lagi bakin namanya.
Tapi tugas negara wajib.
Karena BIN itu orang yang pertama memberi informasi kepada presiden.
Ya memang BIN itu sekarang.
Artinya kita kan sekarang istilahnya Kominpus, Komite Intelijen Pusat.
Sentralnya, leadernya ya BIN itu.
Ini perintah undang-undang.
Oleh karenanya meskipun bukan nama Bakin kayak dulu.
Tetap fungsinya sama.
Hanya sekarang lebih diperluas.
Karena kita tidak hanya membawahi dari sisi lembaga-lembaga yang punya intelijen.
Tapi juga kementerian lembaga terkait dengan masalah itu.
Tapi tahu ya operasi yang intelijen.
Kita semua.
Kita semua harus mengetahui dari itu semua.
Berbahaya.
Masuk database namanya.
Baiklah, kita tunggu perkembangannya.
Insya Allah kita ke depan berharap semua lebih baik.
Tidak ada yang seperti itu.
Kita bersepakat Indonesia harus lebih maju.
Oke, dan kita tunggu juga kasus ini terang benderang.
Sampaikan ke Pak BG.
Pak BG itu nggak ada kiprahnya sama sekali.
Ya nggak ada.
Nggak ada hubungannya sama kita, kita itu nggak ada.
Kok nggak ada kiprahnya sama sekali gimana?
Pak BG justru orang ibaratnya tidak pernah tidur.
Siang malam terus menerus bekerja.
Jam 2 pagi, jam 3 pagi, terus komunikasi terus.
Sini malam, luar negeri siang.
Dan itu yang terus berbalik.
Makanya informasi di luar negeri pasti sudah tahu.
Pasti sudah tahu.
Baiklah, baiklah. Yang jelas oke.
Tapi yang jelas untuk ini kita clear.
Nanti kalau ada persoalan apa-apa kita jumpa.
Clear, saya catat itu ya.
Yang jelas ini semua akan clear. Tapi
BIN tidak terlibat di situ.
Tidak semuanya.
Clearance dan ternyata ini tidak juga menuduh BIN. Tapi tahu ya, oke.
Oke, baik. Tapi yang jelas Kita Tapi ada.
komplikasi tapi ada
Tinggal dibuktikan bagaimana ya toh.
Buktikan karena ini di negeri orang, kita tunggu hasil penyelidikan dari aparat Saudi.
Baik, kita tunggu penyidikan di aparat Saudi untuk membuat segala sesuatunya terang benderang.
Terima kasih Bapak-bapak sudah hadir di CNN Indonesia Prime News.
Cnn Indonesia Prime News akan segera kembali.